Partai dengan khas berwarna sejuk akan bergabung ke dalam koalisi Indonesia Maju.
Ini disampaikan oleh Ketua Tim Kerja Strategis Prabowo Gibran,
Bahlil Lahadalia, saat ditanya soal potensi bergabungnya partai di luar koalisi.
Bahlil Lahadalia juga menanggapi baik soal silaturahmi Presiden terpilih Prabowo
Menurut Bahlil, perbedaan pilihan politik antara Prabowo dan Surya Paloh.
Hanya sebatas pertarungan di dalam Pilpres.
Ya, semua dekat kok. Insya Allah semuanya akan baik-baik.
Sementara itu, saat ditanya peluang akan merapat ke kubu
Prabowo, Menparekraf sekaligus Ketua Bapilu P3 Sandiaga menjawab,
Bahwa hubungannya dengan Prabowo selama ini terjalin baik.
Karena mantan mitra di Pilpres 2000.
Menurut Sandi, persatuan perlu diperkuat untuk membangun bangsa ke depannya.
Beliau sukses.
Saya sendiri sudah juga memberikan selamat langsung kepada Pak Prabowo saat rapat kabinet. Jadi mudah-mudahan nanti.
Buah dalam membangun negeri kita.
Saya mantan mitra kan, jadi 2009.
Terima kasih Pak, menang waktu itu di Sumatera.
Dan Pak Prabowo pasti sangat punya kedekatan sama Mas.
Parpol non-koalisi yang sudah punya sinyal kuat akan bergabung ke koalisi Prabowo Gibran.
Adalah Partai Nasdem setelah Prabowo berkunjung ke Nasdem Tower pada Jumat siang.
Partai di luar parpol sebelumnya juga pernah disampaikan oleh Wakil Presiden terpilih.
Gibran bilang ada lebih dari satu partai yang akan bergabung.
Tetapi Gibran belum mau menyebut detail nama partainya.
Tim Liputan Kompas TV.
Bergabungnya partai di luar koalisi ke koalisi Prabowo Gibran ini semakin kuat.
Apakah ini termaksud dengan Sandiaga Uno yang juga bilang sudah membuka komunikasi begitu dengan Prabowo Subianto?
Kita ulas bersama dengan Direktur Eksekutif Parameter Politik, Mas Adi Prayitno.
Yang telah bergabung bersama kami di Kompas Malam. Salam sehat, Mas Ade.
Salam sehat selalu, Mas Yaser.
Jadi Anda bacanya gimana nih, Mas? Betulkah Sandiaga Uno ini akan kembali merapat ke Prabowo?
Ya pertama, Pak Bahlil itu dalam kapasitas apa?
Bicara soal kemungkinan partai sejuk itu akan bergabung.
Karena dalam sistem presidensialisme multipartai.
Di mana seorang presiden itu dipilih secara langsung.
Yang punya hak prerogatif untuk mengajak partai lain untuk menjadi menteri.
Menjadi bagian dari koalisional pemerintah.
Itu adalah presiden terpilih Prabowo Subianto mestinya.
Yang kedua, kalau kita berkesimpulan bahwa Pak Bahlil ini mewakili kubu Prabowo dan Gibran.
Yang dinilai punya potensi akan bergabung.
Pertama adalah Nasdem, yang kedua adalah P3.
Jadi angin surganya mengarah ke sana karena memang beberapa waktu yang lalu.
Sejumlah elit Gerindra menyatakan bahwa ya Gerindra ini sudah menawarkan.
Untuk menjadikan Nasdem sebagai bagian dari koalisi mereka.
Dan pada saat yang bersamaan tinggal menunggu waktu.
Safari politik juga akan dilakukan kepada kubu partai paslon nomor 3.
Yaitu Partai Persatuan Pembangunan.
Yang kita tahu tidak lolos ambang batas parlemen.
Paling mungkin kalau kita mau menafsirkan partai sejuk per hari ini adalah Nasdem.
Karena kalau kita merujuk pada kamus kota kata sejuk itu ya biru juga sejuk.
Hijau juga sejuk, bahkan kuning juga sejuk.
Oke, jadi menurut Anda ada dua partai ya, Nasdem dan juga P3.
Kalau kita lihat kan Nasdem sudah ada tuh pertemuannya.
Lebih sinyalnya lebih kuat begitu kan karena Prabowo dan juga Ketum Nasdem.
Kalau dari P3 sendiri ini baru apa yang tanda tandanya itu baru sedikit gitu ya.
Kalau kita baca dari apa yang disampaikan oleh Sandiaga Uno nih.
Potensi Sandiaga Uno yang dulunya kan memang bergabung di Gerindra.
Ini kembali ke Gerindra lagi atau merapat ke Prabowo, Anda membacanya bagaimana ini?
Ya memang kalau kita mengacu pada istilah sejuk kan sebenarnya sejuk itu salah satunya adalah warna hijau.
Karena beberapa waktu yang lalu Gerindra itu sedang ingin membuka komunikasi.
Politik dengan P3 yang katanya tinggal menunggu waktu untuk bersilaturahmi dengan mereka.
Yang menjadi pertanyaan adalah apa yang kemudian membuat P3 itu begitu diminati oleh Prabowo?
Kubu nomor dua mengingat partai ini tidak lolos ambang batas parlemen.
Yang kita tahu perolehan mereka itu hanya sebatas 3,8%.
Ini yang kemudian orang sebenarnya menebak nebak bahwa P3 akan menjadi bagian dari koalisi mereka.
Satu satunya variable yang bisa menjelaskan bahwa koalisi sejuk ada variable P3 nya.
Karena faktor kedekatan Sandiaga Uno dengan Pak Prabowo Subianto.
Kan apa pun judulnya Sandi ini adalah mantan orang penting di Gerindra.
Mantan partnernya di Pilpres 2019 yang lalu, meski di 2024 ini pisah jalan.
Tapi yang bisa dipastikan warna sejuk ini menurut saya adalah Nasdem.
Nasdem. Karena Nasdem ini saya kira variabelnya sudah banyak dijelaskan.
Sangat tertarik untuk menjadi bagian dari Prabowo Subianto.
Pertama, Nasdem ini adalah partai politik di luar nomor dua yang.
Mengakui hasil pemilu yang diumumkan oleh KPU.
Yang kedua adalah partai politik yang pertama juga di luar 02 yang mengucapkan selamat ya atas terpilihnya Prabowo dan Gibran.
Dan yang ketiga, partai politik yang pertama yang dikunjungi oleh Prabowo Subianto.
Jadi menurut saya ini tinggal nunggu waktu sebenarnya.
Untuk Nasdem merapat ke koalisi Prabowo Gibran ya.
Nah, menarik nih tadi yang disampaikan oleh Mas Adi nih, kalau kita lihat nih yang membuat P3 akhirnya menjadi daya tarik ataupun kubu Prabowo ini tertarik.
Dengan P3 tadi seperti kata Anda dari faktor Sandiaga Uno-nya karena lolos ke DPR juga enggak begitu.
Nah, kenapa akhirnya Anda menyebutkan itu? Padahal kalau kita lihat ke belakang kan dalam tanda kutip begitu.
Prabowo kan sudah ditinggali oleh Sandi karena dia merapat ke P3 meninggalkan Gerindra.
Ya memang satu hal menurut saya ini bukan hanya soal faktor sandi.
Jangan jangan memang upaya untuk mendekati P3 ini sebagai upaya supaya isu soal hak angket ini.
Juga tidak terlampau kencang digulirkan oleh kawan kawan P3. Karena P3 ini kan bagian dari koalisional kubu nomor tiga.
Yang saya kira memang sampai saat ini juga kukuh bagaimana hak angket itu digulirkan.
Kalau misalnya P3 ini diajak kerjasama dan menjadi bagian dari koalisi, bukan tidak mungkin P3 juga akan membuka diri menjadi bagian dari kubunya Pak Prabowo Subianto.
Tentu di masa yang akan datang. Karena kalau kita bicara tentang kepentingan di 2024, ini P3 nggak lolos ke parlemen.
Tidak terlampau signifikan, tapi minimal untuk meredam gejolak.
Supaya isu isu hak angket ini tidak terlampau terus bergulir, maka P3 harus didekati.
P3 harus diajak kerjasama minimal.
Ada tawaran tawaran yang bisa dinisergikan, salah satunya adalah kerjasama masuk kabinet dan menjadi bagian dari kepentingan politik Prabowo Gibran di masa yang akan datang.
Tentu di luar isu isu yang terkait dengan Sandiaga Uno.
Tapi memang kan dalam politik kita ini kan tak ada pertemanan dan permusuhan secara abadi.
Jadi bagi saya ini soal bagaimana veto player antar kepentingan elit dan sangat mungkin P3 itu akan menjadi bagian dari koalisinya Prabowo.
Berarti besar kemungkinan, menurut Anda ada besar kemungkinan ya kalau seandainya P3 akan merapat ke koalisi Prabowo melalui sosok Sandiaga Uno.
Terlepas dari sejarah dari Prabowo dan Sandi ini seperti apa?
Betul, yang sebenarnya menjadi tanda tanya publik itu variable apa yang kemudian membuat Gerindra ini tertarik menjadikan P3 itu bagian dari koalisi mereka.
Mengingat di 2024 ini P3 ini tidak lolos ke parlemen.
Bacaan saya tentu untuk jangka.
P3 ini tidak ikut ikutan nyaring lagi bicara soal hak angket.
Dan yang kedua tentu karena faktor Sandiaga Uno yang saya kira memang secara emosional.
Tidak bisa dilepaskan kedekatannya dengan Prabowo Subianto.
Meski di 2024 ini Sandi dan Prabowo pisah jalan dan saling berhadapan hadapan karena beda pilihan politik.
Oke, kita nantikan ya seperti apa nih langkah dari kader P3 Sandiaga Uno.
Apakah kembali bersama dengan Prabowo atau ada langkah politik lain?
Terima kasih Direktur Eksekutif Parameter Politik.
Mas Adi Prayitno telah bergabung bersama kami di Kompas Malam.